Gua tungguin nih. Selamat tinggal dunia yang panah.
Ini jadi wari. Eh. Udah buruan dah. Belum kita mati, Nyok. Lama banget lu.
Laki gua bener-bener kecantol kok.
Kenapa si Eila, Kong?
Jadi lu tetap ditalak sama si Gino itu?
Kamu bunuh diri aja deh, Kang. Bunuh.
Jangan, jangan lo.
Bunuh diri itu dosa, emak dosa.
Jangan dilepas, Kong.
Bunuh diri bener lo.
Pengen masuk neraka lo.
Bunuh diri dah lu.
Engkau ngapa nggak diambil ya ininya?
Selamat tinggal dunia.
Lebih baik Bang Ipran mati.
Ntar kan begini nih, ini kalau begini baru mati.
Ella! Ella!
Eh, lu orang udah nipu Oe ya?
Ini berlian palsu, ini barang biasa.
Makanya kalau mau ngomong tuh sama orang melek dulu, melek.
Mata segaris aja ribut banget.
Eh iya, pokoknya Owe nggak mau tahu.
Lu balikin semua duit Oe.
Oe nggak mau tahu, balikin duit Oe.
Pokoknya, Oe nggak mau tahu. Dalam waktu 3 hari,
Duit Oe udah harus balik semua.
Dasar lu Cina merkitit, pedit.
Sia-sia dong gue selama ini ya.
Nggak jadi orang kaya dong.
Udah buruan apa? Lama banget lu.
Gua tungguin nih.
Selamat tinggal dunia yang panah.
Mana mampus kalau di mari.
Udah buruan dah.
Sebelum kita matinya.
Udah hitung buruan.
Kita nangis sekuat-kuatnya, Pan.
Aduh.
Mati dah, mati.
Beneran udah mati.
Lu udah mati, Bar?
Masih hidupan.
Ipan bukan?
Selamat Mas Ipan.
Pai, kita masih hidup.
Bukain, bukain.
Ini bukan gue.
Bukan begini. Ah.
Ini bagaimana sih?
Ya, sembarangan aja ya Pak Grino.
Pakai bareng.
Bukan maksudnya pinjam duitnya, Bang.
Lumayan aja mewek di situ. Ya.
Batu yang Ella temuin bukan berlian, Bang.
Lo jadi orang kaya dong lah.
Udah jangan nangis.
Emang udah nasibnya kudu begitu kali ya.
Ngusel-ngusel situ ya.
Kalau bukan lu, gua kasih nih, katanya ngakunya miliarder.
Nih, nih, nih, gue kasih ya.
Dari hamba Allah.
Ini mah nggak cukup, Pak.
Naruhnya di pendaringan lu begitu, rapet banget.
Kalau mau minjem duit.
Sama emak aja gua anter yuk.
Eh,
Orang kata gua mendem.
ayo kutuk mentari
Kalau dibandingin sama uangnya si Ella.
Gak ada apa-apanya.
Assalamualaikum.
Cerep, cerep.
Sini sini lah.
Ini apa sih? Bunda.
Kayak nyamuk lu.
Gue megang-megang cuma dikit kok.
Nyangkut mulu dah.
Sendal gue dioper begitu.
Ya iyalah dah, lamrah banget dah.
Saya mau pinjem duit ya, boleh kan?
Tuh kan tuh udah ajir tuh, tuh kan tuh.
Gua kagak budek.
Lu bener mau minjem duit?
Kagak salah lo.
Udah kasih tahu udah kocan nih.
Nah, uang gua cuma segini.
Nah, uang elu hasil penjualan tuh berlian.
Berlian itu bohong.
Ternyata batu doangan.
Aja lu.

Akhirnya gua bebas.
Diam, diam lu.
Selama ini gue sering hilap.
Apalagi gua udah.
Kalau gitu gue balikin lagi dia, Mak.
Pinjemin saya duit ya, Maya.
Tetep nih ya, pinjemin saya duit kayak Mak.
Saya udah dikejar-kejar, Mak.
Kejar aja sendiri. Emang lu gak punya kaki?
Dia kejar, lu kejar.
Ini orang bener apa kagak sih?
Ini gue udah kayak lege.
Makanya jangan kebanyakan duduk di bawah pohon.
Enak aja kesambat. Eh, asal lu tahu aja.
Gua bahagia, hidup gua udah normal.
Udah menjadi bos lagi.
Lu mau dipinjemin?
Mau. Siapa bilang ketawa? Hei, gua nggak nyuruh.
Ketawa. Enak aja ikut ketawa.
Yang seneng gua, lu sedih.
Sekarang lu lupa deh.
Itu urusan lu berdua.
Lu yang salah.
Gua belanja kagak ada tukang sayur.
Gara-gara lu gak jualan lagi.
Buruan, sujud.